Ya, sejumlah tokoh nasional menggelar open house dalam menyambut Hari Raya Idul Fitri.
Tak terkecuali Presiden ketiga Indonesia, B.J. Habibie.
Habibie menggelar open house di kediamannya di Patra Kuningan.
Ratusan warga mengantre untuk bersalaman dengan tokoh Dirgantara Indonesia itu.
Antusiasme warga untuk bersilaturahmi cukup tinggi, ini dilihat dari antrean yang panjang.
Pejabat dan warga berbaur untuk bersalaman dengan Ketua Dewan Kehormatan Partai Golkar tersebut.
Pada kesempatan itu, Habibie berpesan agar generasi muda bukan hanya menjadi bibit yang unggul,
Tapi juga disiplin, kerja keras, dan konsisten dalam mengejar cita-cita.
Bangsa Indonesia mengandalkan generasi muda yang berintelektual tinggi.
Yang selalu haus untuk meningkatkan kualitas diri.
Kembangkan di mana sumber daya manusianya itu kualitasnya tinggi, daya saingnya tinggi.
Budayanya tinggi, dia bebas, merdeka, tapi bertanggung jawab dan berbudaya.
Saya tidak boleh terlalu lama, nanti bosan kalian.
Tapi saya ucapkan selamat sekali lagi tahun baru ya, atau.